Saya tidak akan basa-basi dan langsung pada pokok persoalannya.
Saya akan terus menemui Ratu.
Terus kamu sudah ketemu dengan Ratu?
Saya sudah ketemu dengan dia.
Dan dia menemui saya dengan kebencian.
Dan rasa sakit yang dalam.
Tapi saya akan terus menemui dia.
Saya nggak peduli apa yang Mas akan katakan.
Dan kalau Mas melarang saya,
Saya tetap akan menemui dia.
Dan saya nggak akan membiarkan dia dalam kesedihan lagi.
Kamu ini benar-benar nggak malu untuk datang ke sini.
Apa kamu pikir saya akan membiarkan kamu ketemu dengan Ratu?
Saya akan menemui Ratu dengan cara saya sendiri.
Nggak mau kalau Ratu sampai bernasib seperti Dika, Mas.
Eh, dengarkan saya.
Jangan pernah kamu bicara masalah Dika di hadapan saya.
Karena gara-gara kamu, Dika sampai meninggal. Ngerti itu? Udah lama.
Pak nggak kemari, Pak. Iya. Udah lama sekali. Gimana kabar kamu?
Emang ini benar villa yang Pak Ferry?
Dulu sih tempat pengistirahatan Non Ratu.
Karena udara di sini masih segar.
Tapi setelah Tuan Muda meninggal, dia jarang kemari.
Tapi buat Non Ratu sih rumah ini rumah keduanya.
Maka dia sering ke sini.
Dasar anak tolol.
Kalau mau jadi anak papa, harus jadi nomor satu.
Apa maksudnya? Nggak bisa diselamatkan bagaimana?
Anak saya nggak apa-apa kan?
Sabar, Pak, sabar.
Tapi nyawanya selamatkan, dokter.
Pak Ferry bisa melihat jenazah Dika di ruang duka.
Anak saya.
Ya nggak mungkin.
Kamu ngomong benar.
Saya nggak mau kalau Ratu sampai bernasib seperti Dika, Mas.
Jangan pernah kamu bicara masalah Dika di hadapan saya.
Karena gara-gara kamu, Dika sampai meninggal. Ngerti itu? Sof, nanti malam.
Kita nonton.
Kenapa sih sedih terus?
jadi seperti ini
Bilang nggak mau ya nggak.
Mendingan lo lupain aja deh si Baja.
Ngapain sih hidup udah susah lo bikin tambah susah buat mikirin hal yang gak mungkin.
Dok, lo tuh temennya Baja bukan sih?
Gue memang udah ngelupain Baja.
Tapi gue gak mau kalau Baja malah pacaran sama cewek jahat itu, Ratu Iblis.
Pokoknya gue bakal ngalangin mereka.
Pokoknya jangan Ratu.
Sebenarnya udah lama aku tahu kalau Baja itu cinta pertama kamu.
Tapi aku berusaha untuk nggak memikirkannya.
Karena aku pikir, yang penting sekarang kamu pacar aku, Ra.
Tapi kamu malah terus-terusan bikin aku
Parah.
Aku.
Tunggu kamu di kafe dekat rumah sakit.
Rama, lo akan mati di tangan gua.
Apa kabar, Bu?
Banget nggak ketemu.
Baik, baik, baik.
Mau pesen minum apa?
Apa aja deh, apa aja.
Gar, lo itu kenapa sih?
Lagi berantem sama Ratu.
Ratu, kenalin. Ini teman-teman kuliahku.
Teman-teman kenalin, ini Ratu.
Kamu gak suka aku bilang calon istriku?
Bukannya kita udah sepakat untuk menikah?
Setelah kamu lulus kuliah nanti.
Edgar, kamu tuh terlalu banyak minum, tau.
Kamu mau makan apa, Ra?
Aku pesenin ya.
Eh Ratu, kamu tuh mirip banget deh sama teman sekolahku dulu.
Ah, gue di tempat biasa nih. Buruan ke sini dong.
Dia bilang sih mau datang, Mak.
Kalau nggak salah dengar, katanya setelah lu keluar dari kelas itu, lu udah nggak pernah balik lagi ke sekolah.
Van, meskipun gua nggak sekolah, tapi gua banyak belajar di luar, men.
Apa lu emang harus hidup begini, Mak?
Meskipun temen lu meninggal, lu nggak harus begini.
Jangan jalani hidup yang bukan hidup lo.
Jangan jalani hidup Dika.
Lu kayak gini karena lu cuma ingin nerusin cita-cita Dika yang ingin jadi petinju kan?
Dika itu meninggal gara-gara gua, Van.
Oke, banyak yang bilang Dika tuh bukan meninggal akibat gue.
Tapi pada kenyataannya dia tuh mati gara-gara gue.
Kenapa lu masih berpikiran seperti itu?
Van, setiap kali gue inget Dika tuh gue ngerasa bersalah.
Gue tuh inget banget tatapan mata terakhirnya. Tatapan mata terakhir sebelum dia loncat bunuh diri.
Oke. Gua ngerti banget perasaan lu.
Tenang, tenang, tenang, tenang.
Edgar.
terima kasih mak
terima kasih mak
terima kasih mak
terima kasih mak
terima kasih mak
Kamu tuh kenapa sih? Aku ke sini buat ngajakin kamu baikan.
Tapi kamu malah pergi sama teman-teman kamu.
Apa aku salah ngajak kamu pergi berduaan?
Aku pacar kamu kan?
Jadi wajar dong kalau aku ngajak kamu pergi berduaan sama teman-teman aku, Ra.
Pergi berduaan sama Baja kamu mau?
Masa sama aku kamu gak mau sih?
Edgar, aku harus berapa kali sih bilang sama kamu?
Aku itu cuma pergi ke makam kakakku sendiri.
Kamu pergi setelah ketemuan sama mama kamu, kan?
Kamu pergi ke sasana itu duluan.
Dan cari bajak kan?
Karena kamu ngerasa nyaman sama Baja, kan?
aku ngerasa nyaman sama bajak kan
Sebenarnya pacar kamu itu siapa sih?
Aku, Baja, atau dua-duanya?
Aku udah salah karena aku pergi sama Baja.
Tapi jangan pernah kamu meragukan ketulusan hati aku.
Aku udah memilih untuk pacaran sama kamu.
Dan aku udah berusaha untuk mencintai kamu.
Jadi jangan pernah tanya aku lagi tentang hal itu.
Aku belum selesai, Ra.
Aku tahu Bajak itu cinta pertama kamu.
Dan meskipun kalian sudah menghilang berduaan.
Aku tetap berusaha untuk maafkan kamu, Ran.
Dan aku berusaha untuk melupakan seolah semua itu nggak pernah terjadi.
Kamu tahu nggak apa yang aku nggak bisa terima?
Yang aku nggak bisa terima.
Karena setiap kali kamu sedih,
Yang kamu pikirin cuma Baja, bukan aku.
sampai jumpa lagi